Kita ke informasi lain, Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia Yasona Lauli mengatakan
Tengah menyusun draft pendapat sejumlah pakar hukum dalam kasus Baiq Nuril.
Untuk disampaikan kepada Presiden Joko Widodo.
Pengampunan hukuman berupa amnesti merupakan celah hukum terakhir bagi Baiq Nuril.
Untuk dapat bebas dari jeratan hukum yang dihadapinya.
Ditemui dalam peresmian Politeknik Ilmu Pemasyarakatan dan Ilmu Imigrasi.
Di Kota Tangerang, Banten, Selasa siang.
Menkumham Yasona Lauli mengaku telah meminta pendapat pakar hukum.
Untuk selanjutnya dituangkan melalui tulisan dan disampaikan kepada Presiden Joko Widodo.
Tidak ada tenggat waktu pasca penundaan eksekusi Kejaksaan Agung.
Namun draft tersebut akan segera disampaikan sebagai bahan pertimbangan Presiden.
Pasalnya, upaya pengampunan melalui amnesti merupakan celah hukum terakhir bagi Baiq Nuril.
Upaya gerasi mustahil untuk dilakukan.
Begitupun dengan peninjauan kembali tahap kedua.
Meski diperbolehkan Mahkamah Konstitusi.
Namun akan percuma berbekal surat edaran dari Mahkamah Agung.
Kan nggak apa, karena Pak Jaksa Agung kan sudah sepakat untuk menunda eksekusi.
Jadi kita punya sedikit masih punya waktu untuk terus melakukan proses itu.
Dalam kajian kita memang itu pilihan terakhir lah.
Karena gerasi sudah nggak mungkin.
PK kedua tidak dimungkinkan oleh Mahkamah Agung.
Karena ada surat edaran Mahkamah Agung.
Memang ada pikiran untuk PK kedua.
Karena Mahkamah Konstitusi kan melakukan.
Ada keputusannya bisa PK dua kali.
Tetapi ada surat edaran Mahkamah Agung yang tidak memungkinkan itu.
Jadi saya kira sementara ini opsi kita adalah mengkaji pemberian amnesti.